Tadi mama tuh udah seneng banget waktu kamu terima kasih sama Al.
Karena Al udah nyelamatin kamu.
Eh, tapi ternyata ujung-ujungnya kamu malah ngomongin sesuatu yang bikin mama sama papa malu.
Salah lagi kan aku?
Andin pasti bersyukur sekali punya suami seperti kamu, Al.
Ya kalau untuk menjaga Andin kan udah tanggung jawab dan kewajiban saya sebagai seorang suami.
Apalagi saya mau membayar waktu saya yang sudah terbuang selama ini.
Duh, males banget sih gue. Harus manis-manis sama Aldebaran.
Iya, gue tahu, gue berhutang nyawa sama lo, Al.
Padahal kan kamu bisa telepon polisi.
Gak usah repot-repot kayak begini.
Saya nggak pernah minta kamu ya untuk membahayakan diri kamu sendiri buat nolongin saya.
Ya.
Kok ngomongnya begitu sih?
Loh, aku bener dong.
Di sini aku peduli sama Al supaya.
Sekarang gini deh.
Kalau dia sampai kenapa-napa, siapa yang disalahin coba?
Pasti aku kan?
Sa, kalau kamu mau bilang terima kasih sama Al ya.
Udah, terima kasih aja.
Gak usah pakai kamu tambahin lagi dengan kata-kata yang gak penting.
Apa sih, Pa?
Masa aku gak mikirin dulu sebelum ngomong?
Harusnya terima kasih selesai.
Udah gitu aja.
Udah cukup.
Lebih baik kamu gak usah ngomong, kamu diam aja.
Mama anterin kamu.
Udah biar aku di sini aja ya.
Ya, Papa temenin Al ya.
terima kasih banyak ya ma
Ya. Hati-hati di jalan.
tarik dong coba dulu udah ya
Saran Papa, lebih baik kamu pulang lah.
Saya nggak capek juga.
Kasian Andin sendiri kalau saya tinggal.
Tapi kan kamu bukan hanya harus memperhatikan Andin.
Anak-anak di rumah juga harus memperhatikan.
Mereka juga pasti kangen sama kamu.
Udah, biar papa di sini.
Papa yang jagain Andin.
ya ganti ya
reina asgara pasti nunggu saya di rumah
Reina, Askara pasti nunggu saya di rumah.
Ren, semoga kamu.
Segera pulang ya.

Aku juga gak mau lama lama di sini.
Adi baik-baik aja.
Aku selalu kepikiran terus.
Apalagi kondisinya seperti saat ini.
Ya Allah, semoga Adi cepat pulih ya Allah.
Perempuan itu jago nyembunyiin isi hatinya.
Gak tau deh.
Saya juga bingung.
Misi. Udah, gak usah, gak usah. Tiduran aja.
Semakin membaik kok, Pak.
Saya nggak bisa menjaga Randy dengan baik.
Ya, ini juga ada andil dari saya kan.
Ini bukan salah Bapak juga.
Malah harusnya saya berterima kasih ke Bapak.
Bapak udah selamatin saya dan membawa saya ke sini.
Dan jujur, Pak.
Kejadian ini mengingat saya dengan.
Kejadian masa lalu.
Emang ada kejadian apa ya?
Banyak sekali kejadian di masa lalu.
Yang Bapak dan Randy hadapi.
Bapak dan Randy itu sama-sama mengejar orang jahat, Pak.
Saya itu sampai deg-degan.
Kalau ngelihat Bapak sama Randy menghadapi itu.
Sorry, saya mau tanya.
Kerjaan saya itu apa sih?
Ya, yang jelas, Pak.
Kejadian-kejadian di akhir-akhir ini.
Mengingatkan saya dengan.
Kejadian di masa lalu.
Yang kita sering mengejar orang jahat, Pak.
Ya, begitulah Pak.
Saat ini Bapak.
Belum mengingat semuanya.
Saya seperti bertemu dengan bapak yang dulu.
Tadi mama tuh udah seneng banget waktu kamu.
Terima kasih sama Al. Karena Al udah nyelamatin kamu. Eh, tapi ternyata ujung-ujungnya.
Ya, kamu malah ngomongin sesuatu yang bikin mama sama papa malu. Salah lagi kan aku? Aku tuh salahnya di mana?
Aku cuma khawatirin Aldebaran loh, Ma. Dia baru pulang, tapi tiba-tiba.
Kalau tiba-tiba dia kenapa-napa, siapa yang disalahin?
Pasti aku, mah.
Aku gak mau lah kayak gitu.
Kamu itu memang paling pinter bikin mama emosi.
Selalu iya iya aja kamu, tapi terus kamu ulangin lagi, ulangin lagi.
Gini deh, kalau kamu memang gak mau dengerin omongan mama sama papa.
Kamu keluar aja sekarang dari rumah ini.
Apaan sih, Mah?
Ma, aku habis diculik loh, Ma.
Harusnya aku disayang, bukan dimarah-marahin kayak begini.
Masih untung aku datang ke rumah ini selamat, Ma.
Kamu belum tahu kalau jantungnya papa itu udah hampir kumat.
Waktu mau ngelaporin kamu ke kantor polisi.
Karena papa diancam sama orang yang gak dikenal.
Kamu gak tahu kan?
Segitu khawatirnya orang tua kamu.
Orangnya Ricky ya?
Jadi benar kamu tadi ketemu dia kan?
Coba kakak diajarin adiknya, Kak.
Papa habis dari luar.
Papa kan kotor.
Iya sayang. Sebentar ya nak ya.
Kan dari luar. Sebentar.
Papa dari luar, ini papa masih kotor.
Papa bersih bersih dulu.
Nanti baru main sama Rena sama Askara ya.
Persis yang dibilang mama, Pa.
Kalau kita dari luar.
Harus mandi dulu.
Papa udah mulai inget ya?
Ya memang tadi papa agak sedikit kotor.
Makanya papa pengen bersih-bersih dulu supaya bisa main sama Rena sama Askara.
Biar Rena sama Askara nggak.
Bawaan kuman papa dari luar.
Tapi emang mama sering bilang gitu ya?
Yaudah kalau gitu papa mandi dulu ya.
Papa bersih-bersih. Terus habis itu Rena sama Askara main sama papa ya.
Nanti kalau papa lama-lama di sini mama tahu, nanti mama marah sama papa.
Segera pulih, Andin. Setiap sudut rumah ini sangat merindukan suara dan kehadiran kamu.
Opa mandi dulu ya.